Sudah banyak bergerak atau melihat di wilayah Jawa ya, memang karena Jawa adalah kunci begitu, karena jumlah suaranya begitu banyak sehingga partai politik juga concern sekali ke Pulau Jawa.
Tapi kita juga penting untuk melihat bagaimana hasil quick count di beberapa provinsi yang lain.
Oke, saya akan ajak Anda untuk melihat di pemilihan gubernur, saya ajak Anda di Sumatera Selatan saat ini.
Sumatera Selatan ada 4 kandidat. Jadi kalau di Sumatera Selatan tentu kita lihat hasilnya ya.
Baik dari Carta Politika dan juga LSI memang mengunggulkan pasangan calon nomor urut 1 Herman Deru dan juga Mawardi Yahya.
Dengan angka di sekitaran 35,33% kalau Carta Politika, kemudian LSI 35,58%.
Dan ini jumlah suara yang masuk juga hampir final di 93% kalau Carta, kalau di LSI 95,7%.
Kemudian pasangan calon nomor 2 Aswari Rifai dan juga M. Irwansyah di angka 12 sampai dengan 11%.
Nomor urut 3 20 dan 21%.
Dan juga Giri Ramanda, karena pasangan ini tentu kita tahu bagi Anda warga Sumatera Selatan ya.
Dodi Reza merupakan putra dari gubernur saat ini di Sumatera Selatan, Alex Nurdin.
Ternyata tidak begitu mengembirakan mungkin hasilnya ya kalau kita lihat hasil quick count untuk di Pilgub Sumatera Selatan.
Justru ada di urutan nomor urut 2, pasangan calon nomor urut 4 ini hanya ada di bawah dari Herman Deru dan juga Mawardi.
kalau carta politika tiga puluh satu
31,6%, di LSI 32,05%.
Jadi ternyata tidak unggul dari pasangan nomor.
Jadi sementara untuk Sumsel hitung cepatnya masih di nomor urut 1 yang menang.
Kita lihat bagaimana sedikit kita pantau Sumatera Utara. Sumut juga ini menjadi satu provinsi yang cukup menarik karena ada dua tokoh nasional di sini.
Ada Edi dan juga Jarod Saiful Hidayat.
Edi Rahmayadi ternyata unggul dari semua lembaga survei yang kita jadikan rujukan, Carta, SMRC dan juga LSI.
Ada di angka 59,28 kalau SMRC.
Sementara itu Jarod dan juga Sihar hanya ada di angka 40,19%.
Ada di angka sekitar 40-an, jadi memang jaraknya cukup jauh dengan suara masuk juga hampir final, hampir di angka 100%.
Lagi-lagi tentu Pilgub Sumatera Utara juga menjadi sorotan karena selain ada tokoh nasional juga jumlah suara di sana juga cukup banyak.
Ada 9 juta pemilih, artinya ini bisa menyumbangkan suara paling banyak di Pulau Sumatera.
yang keempat sumatera utara
Jadikan rujukan bahwa.
Bahwa pilkada.
Ini adalah mesin pemanasan mesin masing-masing partai untuk pilpres.
Maka ternyata di Sumatera Utara yang menang adalah koalisi dari PKS, PAN dan juga Gerindra.
Dan juga Demokrat mengalahkan PDIP dan juga P3 di sini.